Sementara itu, Lapas Narkotika Sumatera Selatan di Kecamatan Sukomoro, Kabupaten Banyuasin sudah kondusif.
Setelah kericuan kemarin, amukan para narapidana dipicu praktek pungutan liar yang dilakukan sipir lapas.
Situasi lapas narkotika Banyuasin berangsur kondusif setelah petugas kepolisian dari Polres Banyuasin dan Polda Sumsel dikerahkan untuk mengamankan lapas.
Dua peleton anggota TNI dari Arhanud pun turut diterjunkan ke lokasi pada Kamis kemarin.
Jumat pagi, Kanwil Kemenkumham sudah menangkap oknum sipir jaga berinisial SFN yang diduga mendalangi pungli di Lapas Narkotika Banyuasin.
Masalah pungli, itu intinya. Ya. Jadi masih ada pungli-pungli sini.
Tetapi pada waktu hari raya itu intinya itu yang memang yang jadi mereka membuat kelompok sehingga mereka bergerak pada hari ini.
Jadi dia nggak pakai tangan oknum itu sendiri, tidak.
Tetapi dia melalui orang-orang itu.
Sudah tahu Pak siapa? Sudah tahu oknum. Berapa orang Pak?
Satu orang cuma.
Satu orang cuma.
Ya, karena punglinya ini sudah berulang-ulang juga oknum itu pengakuan dari mereka-mereka yang kita kumpulkan.
Yang kita ajak wawancara, yang kita ajak sharing ya, ajak bicara.
Itu sipir ya Pak ya? Maksudnya.
Oknum itu pegawai.
Sebelumnya ratusan narapidana mengamuk di lapas narkotika. Mereka melempari kaca ruangan hingga pecah.
Diduga karena memprotes aksi pungutan liar yang dilakukan oknum sipir.
Dan kekuatan saat ini untuk mengamankan situasi di lapas ini lebih kurang 380 personil.
Dan tadi dari mulai kejadian itu bisa kita kuasai, bisa kita kendalikan sekitar pukul 11, 11.30 lah, itu sudah kondusif, sudah bisa kita kuasai.
Dalam artian kami datang ke sini, kami turun.
Ketemu dengan warga-warga binaan itu semua mereka mengikuti apa yang kami arahkan.
Inti yang dipermasalahkan mereka masalah pungli.
Marak pungli di sini, berbagai macam.
Tadi mungkin rekan-rekan sudah dengar sendiri.
Berapa bayaran pungli?
Variasi, itu ya, bervariasi. Ya.
Ada juga yang dari ruang, apa namanya, ruang kalau baru masuk itu di karantina.
Itu untuk keluar, untuk masuk ke barak diminta 1 juta.
Dan masih banyak yang lain.
Selain itu, kondisi lapas yang sudah over kapasitas juga diduga menjadi salah satu penyebab terjadinya aksi anarkis warga binaan ini.
Hanif Karyandi, Palembang.